Ketemu lagi dan juga lo bisa dengerin Suara Hati di episode selanjutnya. Kalau gitu langsung aja kita pamit ya. Iya. Bye-bye. Oh, tapi kan kebanyakan kalau misalnya anak muda itu ngomong tentang move on katanya susah ya. Aduh, susah banget sih. Kayak gimana sih emangnya kalau misalkan susah? Kalau menurut gue ya, gue melihat orang yang berhasil move on itu mereka-mereka yang punya jiwa yang besar, Hugo.
Soalnya ya itu kan tantangan buat dia buat ngilangin orang yang pernah menjadi bagian terpenting di dalam hidupnya.
Bener gak sih?
Nah, selain tantangan juga pastinya ketika kalian udah bisa move on, itu berarti kalian juga percaya kalau Tuhan itu udah punya rencana yang tepat ya.
Untuk menemukan orang yang lebih baik lagi gitu kan.
Dan pada akhirnya juga orang yang move on ini pasti bisa
Mencintai orang yang baru lagi.
Ini katanya kalau misalkan Emily cerita tuh dia udah jago ya kalau ngomongin tentang move on. Nah.
Untuk Axelover mungkin juga ada yang mau curhat ya.
di suara hati bisa langsung aja untuk telepon ke line telepon kita di delapan ratus tujuh puluh tujuh tiga ribu delapan ratus delapan belas lima ratus tujuh puluh delapan
Jadi siapa tahu ada yang merasakan hal yang sama gitu ya.
Susah move on, atau mungkin juga lagi ada masalah nih.
Share aja sama kita sekarang.
Ini kira-kira apakah yang mau diceritakan? Bisa langsung aja.
Ya, hari ini gue mau berbagi pengalaman gue tentang move on.
Jadi gue pernah sayang sama satu cewek.
Sebut aja Bulan.
Wulan ini mungkin cewek idaman gue.
Bahwa gue bisa dapetin Wulan.
Tapi ekspektasi gue gak sebanding dengan realita gue.
Realita yang gue harus terima.
Gue patah hati.
Gue benar-benar sakit hati di situ.
Akhirnya gue belajar buat buka hati gue ke orang lain.
Coba jalan sama orang lain.
Gue belum bisa move on di saat itu.
Sampai suatu hari, gue ketemu sama satu orang yang bisa ngelepas bayang-bayang bulan di hidup gue.
Perempuan itu bernama Karin.
nang aku jatuh
Aku terjatuh.
Tuh.
Aku.
Jauh.
nang aku jatuh
Oke, Samuel, ini kira-kira perbedaannya antara Bulan dan Karin apa sih?
Wulan sama Karin tuh jauh banget.
Kalau bulan itu cengeng.
Sedangkan Karin itu gengsi untuk nunjukin air matanya di depan orang banyak.
Kalau Bulan itu manja.
Sedangkan Karin, dia sangat mandiri.
Kembali. Kalau bulan itu harus dilindungi.
Sedangkan Karin bisa ngelindungin dirinya.
Maka dari itu, gue gak akan ngebiarin cewek sekuat itu terluka.
Kaulah tujuan hidupku.
Salut ya.
Sama Samuel.
Lo tau gak sih Sam, gue jadi baper lo denger cerita lo.
Tapi seandainya nih sekarang Karin lagi dengerin siaran kita.
Kira-kira apa nih yang mau lo sampein buat Karin dari hati lo yang paling dalam, sayang?
Gue boleh gak?
Bacain hal yang mungkin jarang gue lakuin dan.
Gak pernah gue buat mungkin.
Gue mau bacain puisi buat Karin.
Oh, boleh dong, dengan senang hati.
Langsung aja, boleh dikasih nih Sam buat Karin puisinya.
Dikala senyummu mampu menepis sunyiku.
Sejak saat itu, tangis pun kusebut tawa.
Dan jangan pernah sekali-sekali kau bertanya kepadaku, mengapa aku mencintaimu.
Karena Hawa tak pernah bertanya kepada Adam, mengapa ia diciptakan.
Gue berantakan. Eh, nggak berantakan, Sam. Lo jago banget bikin.
Anyway, lo juga ini ya, suka bikin puisi gitu?
Tapi puisi itu bikinan temen gue.
Tapi nggak tahu kenapa.
Semenjak gue ngedeketin Karin.
Kata-kata itu muncul sendiri dari otak gue.
Gue salut sama perjuangan lo.
Untuk bisa mendapatkan Karin ya, Sam.
Thank you banget nih udah curhat ke Suara Hati.
kalau misalnya kamu surut lagi bisa langsung jatuh telepon ya
Anyway, ini untuk Axelover.
Mungkin ini adalah segmen terakhir kita di Suara Hati.
Nanti kita bisa ketemu lagi.
Dan juga lo bisa dengerin Suara Hati di episode selanjutnya.
Kalau gitu langsung aja kita pamit ya.
Tadi itu yang dimaksud sama.
Karin ini lo bukan sih?
Ya bukan lah.
Sih, Karin lagi kasmaran nih, dapet puisi.
kan lupa lah
Please angkat, Pa, teleponnya angkat.
Kalau sampai papa kenapa-napa.
Yaudah, sekarang kita cari aja bokap lo.
Jakarta itu luas, Man.
Atau tempat yang sering dia datengin.
Ya kalau dia lagi sedih, lagi bosan, terus dia datengin tempat itu, ada nggak? Lu tau nggak?
Papa sih setiap hari ke kantor.
Atau kita coba aja cari di kantor.

Gue mau ngebut. Awas.
Lo tuh kenapa sih?
Ya nih, kepala gue pusing banget tadi.
Ya ampun. Yaudah deh kalau gitu jangan ngebut-ngebut. Pelan-pelan aja ya.